Jumat pagi, para pedagang di kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat mulai kembali berjualan.
Sebelumnya aktivitas perdagangan di Tanah Abang sempat ditutup karena adanya aksi 22 Mei.
Jumat pagi, para pedagang di kawasan Tanah Abang sudah mulai kembali berjualan.
Hal ini terlihat di Skybridge Jati Baru.
Para penumpang KRL pun sudah mulai ramai setelah stasiun Tanah Abang sempat ditutup pada 22 Mei lalu.
Aktivitas warga dan pedagang terlihat sudah mulai kembali normal.
Bustami salah satunya.
Pedagang pakaian yang berasal dari Padang, Sumatera Barat ini sudah mulai berjualan sejak Kamis.
Bustami mengaku sebenarnya pada 22 Mei lalu sudah tiba di lokasi untuk berjualan.
Namun karena sepi dan pedagang yang lain tutup, ia memutuskan untuk tidak berjualan dan kembali pulang ke rumah.

Tutup gitu kan, kadang buka, jadi kita nggak berani.
Ini juga buka gitu. Nah, itu Pak kerugiannya gimana Pak yang sehari kejualan kayak gitu? Ya kerugiannya ya aturan kita dapat hari itu segitu-segitu kita kemarin nggak dapat gitu.
Sebabnya kita nggak bisa buka gitu.
Ya kerugiannya sekitar itulah ya, nggak ada tetangga 500 ribuan, 600 ribuan lah gitu kan.
Area Blok G Pasar Tanah Abang juga terlihat sudah kembali normal.
Dengan para pedagang yang sudah mulai membuka toko dan siap berjualan.
Suharti salah satunya, pemilik toko di area Blok G Jalan Kebonjati ini.
Sudah membuka toko sejak Kamis lalu.
Ia mengaku meski sudah kembali berjualan, aktivitas jual beli belum kembali normal.
Nggak ada, imbauan tidak ada.
Cuman masih pagi itu masih aman, masih situasi masih biasa lah, sepi.
Terus mulai agak siang, jam 12 ke atas.
Ada segerombolan massa dari atas turun ke bawah.
Sampai polisi itu ngelepas gas air mata.
Itu aja udah.
Sebenarnya nggak ada diputuskan untuk tutup toko.
Sebenarnya kepengen juga buka.
Cuman karena ngelihat keadaan sama sikon.
Kita juga nggak berani buka.
Jadi yang lain tutup kita ikut.
Kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat merupakan salah satu kawasan.
Yang terkena dampak langsung aksi 22 Mei lalu.
Aktivitas perekonomian di pusat.
Grosir terbesar ini pun lumpuh.
Karena para pedagang menutup tokonya seharian penuh.
Rizky Renaldi, Ilham Aji, Jakarta.